Merebaknya penyakit mulut dan kuku pada hewan ternak.
Membuat pemerintah Kota Madia, Jakarta Selatan.
Mengantisipasi penyebaran penyakit tersebut.
saat Hari Raya Idul Adha 2022 Juli mendatang.
Suku Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian.
Kota Administrasi Jakarta Selatan.
Mengeluarkan nota dinas pada 19 Mei lalu.
Yang mewajibkan hewan kurban dikarantina selama 14 hari.
Aturan ini berlaku terhadap hewan kurban.
Yang berasal dari luar DKI Jakarta. Kami harapkan selama 14 hari pertama itu hewan tersebut tidak bisa dilalu lintaskan. Jadi sama dengan karantina di tempatnya dulu, seperti itu.
Tapi kalau misalnya orang ingin melakukan transaksi atau pembelian atau memilih hewan-hewan kurban yang sesuai dengan keinginan pembeli, ya itu boleh saja. Tapi selama 14 hari itu tidak bisa dikeluarkan dari tempat dia berjualan. Pengelola peternakan hewan di Jakarta Selatan,
Merasa tak keberatan dengan kewajiban karantina.
Aturan ini diharapkan dapat memberikan rasa aman.
Kepada calon pembeli. Itu sapi pasti.
Datang itu ada kurang sehat, udah pasti lemah fisiknya, perjalanan itu virus-virus udah pasti ada, ya kan? Nah itu di karantina wajar, nanti udah sehat.
Itu kan diperiksa dokter lagi, nanti divaksin lagi.
Dokter hewan, jangka udah 40 hari.
Udah 14 hari itu udah normal, itu udah biasa.
Selain aturan karantina selama 14 hari,
Dalam nota dinas Sudin KPKP Jakarta Selatan,
Beberapa syarat juga harus dipenuhi pedagang.
Untuk hewan kurban yang berasal dari luar Jakarta.
Meski demikian, sanksi bagi pelanggar hanya bersifat teguran.
Pemerintah Kota Madia Jakarta Selatan sendiri.
Mempunyai tugas berat dalam pengawasan.
Karena berdasarkan data yang dibuat,
Akan ada 500 titik.
Pemotongan hewan kurban di Jakarta Selatan.
Sementara ada 2.800 hewan ternak.
Yang digolongkan rentan penyakit mulut dan kuku.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.